Menteri Perhubungan membantah beredarnya isu salah seorang WNA asal Tiongkok yang bekerja di PT KCIC Kereta Cepat Indonesia Cina di Bandung terjangkit virus corona.
Menhub menyebut kecenderungan pegawai tersebut negatif virus corona.
Meski belum mendapatkan hasil pasti dari Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung karena yang bersangkutan masih menjalani pemeriksaan.
Menhub meyakini bahwa WNA tersebut cenderung negatif dari penyakit virus corona.
Sebelumnya diberitakan HG usia 35 tahun warga negara asal Tiongkok.
Seorang pekerja di PT KCIC yang sedang mengerjakan proyek kereta cepat Jakarta-Bandung diduga terjangkit virus corona.
Karena menunjukkan gejala yang mirip dari virus corona, yakni demam dan flu, serta memiliki riwayat perjalanan dari luar negeri.
Hg langsung dirujuk ke rumah sakit untuk diidentifikasi penyakit serta menjalani perawatan.
Saya cuma dengar mereka di Hasan Sadikin.
Dan tidak dinyatakan positif.
Tidak positif.
Sudah negatif, sudah dipastikan negatif atau masih belum?
Belum dapat laporan, tapi kecenderungannya negatif.